Kalau misalnya sampai telat datang ke Jakarta.
Ntar dianggap ngundurin diri.
Aduh, ngerayu abahnya juga gimana lagi ya.
Ya, Alda sih udah bikin alamat palsu.
Dan ini kesempatan kita supaya si Asma tuh bisa keluar dari rumah ini, Bu.
Iya, Ambu teh ngerti, Alda.
Ini juga Ambu lagi mikir.
Soalnya Ambu teh takut kalau si Abah tahu bisa marah kayak apa.
Tuh, tadi inget nggak si Abah marahnya kayak apa?
Kamu mau ke mana sih?
Mau ke Jakarta.
Kamu teh yakin?
Yakin, tapi Ambu jangan bilang Abah ya.
Panjang nanti ceritanya kalau dikasih tahu lagi ya.
Ntar kan kalau sama Mas Kevin, Ambu kasih bonus deh.
Mau minta tolong juga dong, pinjam HP-nya.
Soalnya mau nelfon Mas Kevin.
Oh, Teteh baru inget.
Tadi pagi Kevin tuh telpon.
Terus dia ngasih alamatnya sama Teteh.
Bentar, Teh, bentar.
Nomor.
Itu aja, Teh. Iya.
Benar? Ya udah deh, kalau gitu Asma jalan dulu ya.
Jangan bilang Abah ya.
Udah cepet sana mandi dan pakai baju yang rapi.
Emangnya mau ke mana, Pak?
Antar Bapak ke rumah Pak Camat.
Bapak kan bisa sendiri.
Ngapain Restu antar?
Aduh, nggak usah ngelawan deh.
Ganti pakaian yang rapi.
Tahu nggak kuis yang cari istri itu?
Asma pemenangnya, Restu.
Yakin mau ke Jakarta nemuin cowok itu?
Cowok secakep itu.
Lagi pula yang namanya kesempatan itu gak bakal datang dua.
Kok Bapak belum berangkat?
Nungguin si Restu tuh.
Ibu yang susulin ya.
Restu! Restu!
Bengal amat itu anak.
Bikin pusing aja orang tua.
Udah siap belum?
Kamu sendiri gimana?
Abah udah ngizinin?
Kita nggak jadi pergi dong nih.
Namanya Mas Kevin mah nggak datang dua kali.
Lagi pula kan kalau misalnya Abah tahu perginya sama si kutu Tema,
Gak bakal khawatir.
Yaudah lah yuk.
Kita langsung jalan aja.
Tenang, surat udah dikasih kok sama
Kita harus segera menentukan tanggal pernikahan anak kita. Oh.
Saya setuju sekali.
Lebih cepat menikah lebih baik.
Ya kan?
Bagaimana kalau kita persiapkan tunangan minggu depan?
Dan sebulan kemudian pernikahannya.
Apalagi kalau anak-anak kita sudah setuju.
Saya akan segera mengundang kerabat dan keluarga besar saya.
Saya juga bersedia.
Kita akan segera jadi saudara, ya.
Tanya, Pondok Rangon nomor 13 di mana ya, Bu? Ya, nggak tahu nih. Makasih ya, Bu.

ya enggak tahu min
terima kasih ya bu
terima kasih bu
Ini untuk Abah.
Ini teh terlambat saya ngasih surat.
Soalnya banyak kerjaan.
Ya, enggak lah.
Assalamualaikum, Pak Komandan.
Maaf ya, prajurit cantik nggak sempet pamit.
Habis komandan teh.
Asma ke kota dulu ya, Bah.
Abah teu kedah kuatir.
Kan seperti yang Abah bilang.
Ada Allah yang jagain Asma.
Jaga diri baik-baik ya, Abah.
Tega atuh ninggalin Abah teh.
Abah harus nyusul.
Bah, bah, bah, kudu sabar jadi kolot teh.
Jangan emosi terus ya.
Sabar, sabar, sabar, siap bedegul.
Si Asma teh pergi ke Jakarta.
Loh, kok perginya nggak bilang-bilang ya? Ini juga semua kesalahan kalian. Kalian.

Mas Kevin tinggal di kuburan. Ih, jangan-jangan dia manusia jadi-jadian. Makanya.
Ini alamatnya di mana ya, Kang? Iya, bener di sini. Pondok Rangon.
Tapi alamatnya kagak jelas tuh. Kayaknya di sini kagak ada alamat kayak gitu.
Tapi maksud Akang di sini Pondok Rangon, bener? Iya, kagak salah. Nomor 13-nya Jakarta Timurnya?
Iya, sama di sini emang bener udah nggak salah.
Nggak ada rumah gitu di sini, Kang?
Kagak ada, yang ada juga rumah masa depan tuh banyak.
Bener, Kang. Salah kali, Kang. Bacain lagi ya. Pondok Ranggon nomor 13, Jakarta Timur.
Iya di sini. Dibilangin kagak ngerti banget ya. Udah usah gue punya.
Ya, Kang. Kang. Makasih ya, Kang.
Duh, buru telat nih. Apa Teh Alda ngasih alamatnya yang salah ya? Hah? Diam, diam. Apa sih? Apaan? Gua bunuh lu. Ah! Lepasin, diam. Diam.
Lepasin. Sini. Sini.
Rampok! Rampok!
Ah! Ah! Ah!
wah mas kevin
Wah, Mas Kevin, ketemu juga.
Ya ampun, Mas Kevin.
Dari tadi Asma teh nyari-nyari di sebelah sana.
Mas Kevin kok tinggalnya di kuburan sih?
Kuburan? Lo salah orang kali.
Ya nggak mungkin lah Mas Kevin.
Gak mungkin dong Asma salah orang.
Sama calon suami sendiri.
Aduh, Mas Kevin.
Ini Asma, Mas Kevin.
Aduh, udah deh kalau dijelasinnya susah Mas Kevin.
Tapi yang pasti Asma lagi kesel banget.
Masalahnya Asma habis kerampokan.
Uang Asma semuanya.
dan asma lapar banget mas kevin
makan dulu yuk
Makan dulu yuk.
Makan yuk. Maaf ya sepatunya tadi.
duh duh duh duh duh
Mas Kevin nih mobilnya bagus-bagus.
Tapi pintunya susah dibukanya.
Ini tempat apa?
Wah.
Mas Kevin.
Bukan, ini bukan warung dan ini bukan restoran gue.
Kok mbaknya tahu nama Mas Kevin?
Mau pesan apa, Mbak?

Nasi uduk pakai ikan asin jambal.
Pakai sambal terasi.
Kalau perlu juga ada petenya juga ya.
Maaf Mbak, menu itu nggak ada di sini.
Mendingan lihat di menunya aja.
Ngerti artinya juga enggak.
Apa gue yang pesenin aja mau?
Apa pun yang Mas Kevin pilihin deh.
Oke, kalau gitu Mbak.
Saya mau pesen bebeknya setengah.
Hainan chicken rice-nya satu.
Udah itu aja deh, Bah.
Sebentar ya, Mas ya.
Minumnya es jeruk dua ya.
Oke, terima kasih loh.
Banyak kayaknya pesenannya.
Nggak salah nih.
Jadi dia yang menang dalam kuis itu?
Emang kenapa, Teh?
Kasian banget si Luvin.
Jauh-jauh sekolah ke Amrik.
Eh, malah ngedapetin cewek kampung.
Ih, kok Teteh tahu sih Asma dari kampung?
Asma juga punya agama.
Terus seneng sholat.
Udah gitu juga bisa baca Al-Quran teh.
Satu lagi, satu lagi, Teh.
Nggak baik teh.
Hei cewek kampung.
Kevin tuh gak butuh itu semua.
Yang dia butuhin tuh cewek cantik, seksi, kayak kita-kita.
Iya nggak sih?
Si teteh teteh ternyata menghina Asma ya.
Jadi gini loh, Teh.
Sebenarnya yang namanya apa tadi?
Cantik, seksi, bisa teh.
Asma juga bisa.
Tapi Asma milih untuk enggak, Teh.
Karena itu semua itu nggak boleh diumbar-umbar.
Cuman buat calon suami aja.
Sorry banget ya.
Gue mau makan dulu.
Jadi sorry banget.
ya ya udah deh